Hampir di setiap sisi kota Surabaya memiliki tempat unik dan juga ikonik.
Salah satunya tempat saya berada saat ini bisa dikatakan menjadi surganya para pecinta ikan hias.
Ya, diresmikan pada tahun 2010.
Sentra ikan hias Gunung Sari ini bahkan sudah memasarkan aneka jenis varian ikan hingga ke mancanegara.
Warna-warni cantik ikan-ikan hias di sepanjang stand pasar menjadi daya tarik tersendiri bagi siapa saja yang datang.
Ya, di Pasar Ikan Hias Gunung Sari Surabaya ini menjual aneka macam varian ikan.
Mulai dari jenis ikan air tawar dan ikan air laut.
Pasar ikan hias Gunung Sari ini dibagi menjadi dua lantai.
Di lantai satu kebanyakan pedagang.
Menjual ikan hias air tawar beserta akuarium dan hiasannya.
Sementara di lantai 2, sebagian besar stand menjual ikan jenis air laut.
Berdiri sekitar 13 tahun yang lalu,
Kini pasar ini telah ditempati oleh ratusan penjual yang merupakan warga Surabaya.
Awalnya, para pedagang ini berjualan tidak terorganisir di pinggiran jalan kota Surabaya.
Tanpa izin resmi tentu tak jarang lapak mereka kena gusur.
Agar lebih tersentralisasi, pada 2010 pemerintah Kota Surabaya meresmikan pasar ikan hias ini.
Terutama ada di Irba, Jogoloyo, dan Pak Tua.
Jadi mereka dulu itu mencar-mencar di sana, Bu.
Jadi dijadikan satu di sini menjadi sentral ikan hias.
Geliat perekonomian di pasar ikan hias Gunung Sari ini seolah tidak pernah mati sejak pagi hingga dini hari.
Bahkan di hari Rabu dan Sabtu, di pasar ini juga mendapatkan distribusi ikan.
Dari pedagang grosir yang berasal dari luar Surabaya.
Seperti Kediri, Tulung Agung, Banyuwangi, dan beberapa daerah lainnya.
Saat ini tercatat ada 60 pedagang grosir ikan hias dari luar Surabaya yang memasok sentra ini.
Wah, ini cukup menarik ya.
Karena saya berkesempatan melihat langsung proses distribusi ikan ini langsung dari pedagang luar daerah Surabaya.
Ketika didistribusikan ke pasar ikan hias Gunung Sari.
Nah, ini saya pengen tahu.
Dari Tulungagung. Berapa banyak ikan yang dibawa hari ini?
Kalau berapa banyak sih kita nggak ngitung ya.
Cuma macamnya itu ada banyak sekali, macam-macam.
Kalau ribuan nggak ada, kalau ratusan ada.
Oke, kemudian Mas, ini kan perjalanan dari Tulungagung kurang lebih 3 jam ya.
Ini gimana supaya ikannya ini nggak stres atau nggak mati ada?
Treatment khusus nggak?
Kalau di dalam perjalanan sih nggak ada.
Mungkin cuma kalau di rumah itu kan sebelum berangkat dilihat dulu.
Ikan yang kayak kurang-kurang oksigen sama air-air kotor itu dilihat dulu.
Jika Anda berkunjung ke sentra ikan hias Gunung Sari Surabaya,
Anda tidak hanya akan menemukan ikan ikan mainstream seperti ikan cupang dan ikan mas saja loh.
Di sini bahkan menjual berbagai varian unik bahkan dari luar area Jawa Timur.
Nah, salah satu ikan yang menjadi incaran pembeli saat ini adalah ikan glowfish.
Berwarna cukup mencolok, ikan ini ternyata memiliki
Daya tarik tersendiri.
Apalagi proses perawatannya yang cukup mudah.
Dulu kita awalnya, dulu kita import dari Cina, Mbak.
Dari Cina, terus teman-teman petani yang di Jakarta itu mereka penasaran.
Sama mereka dipelajari, ternyata awalnya dari badan yang transparan itu sama mereka dikasih hormon yang namanya fluorescent.
Ya, Fluorescent itu membuat mereka menjadi warna-warni seperti ini.
nah ini adalah ikan ikan yang terjangkau
Salah satu keunggulan pasar ikan Gunung Sari ini adalah harganya yang terjangkau.
Pembeli bahkan bisa membeli secara grosir dan eceran.
Harga ikan tergantung dengan jenis yang dipilih konsumen.
Menurut beberapa pengunjung, selisih harga bahkan bisa mencapai separuh dari harga jual di luar pasar.
Di sini sih kayaknya pilihannya lebih banyak, lebih lengkap.
Anak saya juga lebih suka nyari-nyarinya di sini.
Harganya pun ya lebih murah lah.
Daripada pasar-pasar lainnya.
Pasar ikan hias Gunung Sari kini tidak hanya dikenal di wilayah Surabaya saja.
Bahkan pemasarannya hingga ke kancah internasional.
Beberapa pedagang bahkan pernah mengirimkan jenis ikan koi ke beberapa negara seperti Malaysia hingga Kanada.
Semakin dikenal masyarakat, tentunya pasar ikan hias Gunung Sari harus terus berbenah.
Salah satu yang bisa menjadi perhatian adalah pengembangan stand dan perluasan lahan parkir.
Kini semakin padat akibat semakin banyaknya penjual dan pembeli yang datang dari berbagai daerah.
Dengan fasilitas yang baik diharapkan mampu semakin menarik minat masyarakat untuk berkunjung ke pasar ini.
Ghea Klarissa, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.